Indonesia termasuk salah satu negara teraman di dunia menurut Gallup Global Law and Order.
Berdasarkan riset tersebut, Indonesia menempati posisi ke-9 dengan skor 89.
Sementara posisi pertama ditempati oleh Singapura dengan skor 90.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Indonesia masuk dalam jajaran negara teraman di dunia.
Dengan menempati urutan ke-9 menurut Gallup Global Law and Order.
Riset ini melibatkan sekitar 148 ribu orang dewasa yang tersebar di 142 negara.
Dengan mengukur seberapa besar kepercayaan masyarakat terhadap keamanan dan penegak hukum.
Indonesia memperoleh nilai 89, terpaut satu angka di bawah Kanada dan Swiss.
Sementara urutan pertama ditempati oleh Singapura dengan skor 97, disusul Norwegia dan Islandia.
Sedangkan di urutan terakhir ada Venezuela.
Gallup Global Law and Order telah melakukan riset ini sejak 2017.